Semula ponakan saya sendiri dirawat di Awab Sarani.
3 hari kemudian itu membutuhkan darah yang sangat kritis sekali.
Sampai 3 hari tersebut, baik rumah sakit, saya nyari darah ke mana-mana.
Sampai tidak dapat.
Nah, 5 menit kemudian darah sudah dapat.
Ponakan saya sudah innalillahi wa inna ilaihi rajiun meninggal.
Jadi saking emosinya, akhirnya darah tersebut saya minta.
Assalamualaikum. Oh, siap.
Sosok prajurit Tentara Nasional Indonesia.
Mudah kita kenali saat mereka mengenakan seragam berwarna hijau ini.
Sersan Satu Sanija, juga seorang tentara.
Sebagai prajurit, mestinya ia ada di garis depan.
Namun, saat negara sedang tidak berperang,
Ia tetap menjalankan tugasnya sebagai prajurit di tingkat pemerintahan desa.
Sertu Sanija sehari-hari adalah bintara pembina desa.
Sebagai Babinsa, Sanija kerap berkeliling desa.
Pendampingan yang biasa dilakukan seorang Babinsa memang bermacam-macam.
Misalnya, di bidang pertanian.
Namun Bintara yang satu ini memilih lain.

Satu Sanija memilih bertugas sebagai bintara pencari darah.
Sebuah aktivitas sosial yang sudah dilakukannya.
Sejak ia bertugas di Kalimantan Timur hingga tahun 2000.
Saya rutin donor darah dari mulai SMA.
Alhamdulillah saya pendonor aktif.
Sudah 65 kali donor.
Jadi di Cirebon tinggal melanjutkan aja.
Nah, kebetulan kelahiran saya sendiri, saya banyak rekan.
Di samping itu saya membina pramuka juga.
Karena SMP belum waktunya donor.
Jadi yang guru-guru kan antusias.
Prajurit Tentara Nasional Indonesia tidak mengenal menyerah.
Saat ini ia bertugas di Komando Rayon Militer 2007 Plumbon, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Sebagai Babinsa, ia membina dua desa di wilayahnya, yaitu Desa Danamulya dan Gombang.
Di markas ini, Sanija adalah bagian dari prajurit garda depan yang bersentuhan langsung dengan masyarakat.
Apel pagi harus ia lakukan sebelum terjun ke masyarakat.
Begitu juga arahan pimpinan, mesti ia perhatikan sebelum berkeliling desa.
Apel.
Pagi selesai.
Samija, seperti Babinsa lainnya, adalah seorang prajurit biasa.
Di bawah Komando Distrik Militer 0620 Kabupaten Cirebon ini, dirinya setia mengabdi.
Jadi kegiatan tentunya sesuai program kerja dalam RKA.
Sudah diatur oleh pusat kegiatan-kegiatan untuk tetap menjaga kemampuan prajurit.
Tentunya sesuai dengan bidang tugas, kita ini adalah satuan kewilayahan, latihan-latihan sudah terprogram.
Latihan untuk apa? Untuk menyiapkan para prajurit ini siap melaksanakan tugas-tugas kewilayahan.
Di luar itu yang kita lakukan, yang secara nyata langsung kita lakukan adalah tugas-tugas perbantuan.
Yang saat ini sangat banyak dilakukan oleh para Babinsa.
Cirebon terdiri atas kabupaten dan kota, berada di pesisir pantai utara Jawa.
Penduduk dua wilayah itu berjumlah hampir 3 juta jiwa.
Wilayah kabupaten terdiri dari 40 kecamatan, sementara wilayah kota hanya 5 kecamatan.
Peta ini menunjukkan Kabupaten Cirebonlah yang memiliki jumlah penduduk lebih banyak.
dan juga memiliki jumlah penduduk lebih banyak
Namun demikian, jumlah stok darah sering tidak berbanding lurus dengan permintaan.
Latar belakang pendidikan, karakter, dan budaya masyarakat belum mendukung kuatnya jiwa sosial di antara mereka.
Dalam hal donor darah, belum semuanya tergerak untuk ikut berpartisipasi.
Di sinilah Sadija berperan melakukan strategi jemput bola untuk menjaring pendonor.
Saya selaku di luar dari tugas pembina di desa, saya menyempatkan waktu untuk bersosialisasi kepada masyarakat.
Kemudian direspon, diterima, dan saya menindaklanjuti untuk mengadakan koordinator donor darah.
Sementara ini alhamdulillah luar biasa, kabupaten kota saya pegang.
Di kota mempunyai 1.500 pendonor aktif.
Yang kabupaten 8.000 pendonor aktif.
Menjadi penggerak kegiatan donor darah bukan perkara mudah.
Sanija harus bisa meyakinkan berbagai pihak.
Dalam kegiatan donor darah di salah satu kampus ini contohnya.
Sanija berperan sebagai penggerak yang berkoordinasi dengan Palang Merah Indonesia wilayah kota atau kabupaten.
Mencari lokasi tempat kegiatan, dan melakukan sosialisasi kepada calon pendonor.
Nah, Pak Senja, sekarang kita sedang ada di tengah-tengah kegiatan donor darah di Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya wilayah Cirebon ya gitu Pak ya.
Bisa diceritakan bagaimana proses mengadakan kegiatan ini, Pak Sanija?
Yang pertama, kita selalu pengajuan surat dulu, kemudian direspon, dia menentukan waktu.
Nah, kita melihat jadwal di PMI, kalau sudah tepat waktu, sudah dikoordinasikan, baru kita diadakan di Poltekkes ini.
Dari kegiatan donor darah seperti ini, biasanya golongan darah seperti apa yang ditargetkan oleh Pak Sanija?
Atau ada target atau tidak? Atau semua golongan darah bisa masuk?
Semua golongan darah bisa masuk, cuman yang paling susah itu yang AB.
Karena sangat susah sekali untuk yang darah.

Kalau yang O, yang
B itu sudah ada lah, saya siapkan lah.
Sertu Sanija semakin proaktif mencari calon-calon pendonor darah.
Aktivitas sosialnya ini tidak datang begitu saja.
Titik baliknya terjadi saat ia bertugas di Kalimantan Timur.
Saat itu, saudara istrinya mengalami masa kritis di rumah sakit.
Darah yang tak kunjung datang mengakibatkan keponakannya meninggal dunia.
Selisih hanya 5 menit sejak kepergian saudara istrinya itu dengan datangnya kantong darah.
Waktu itu kan saudara saya kan sakit ya Pak ya.
Itu pun sangat sangat sangat membutuhkan darah itu.
Nah, waktu itu di rumah sakit nggak ada persediaan darah.
Habis itu di PMI nggak ada, ya kan.
Jadi suami saya itu bingung mau cari darah ke mana, ke mana, ke mana kan.
Nggak ada ya.
Jadi sampai di situlah suami saya tertekan kan.
Sampai saudara saya itu sampai meninggalkan.
Pokoknya saya tetap fokus ingin bantu siapa pun yang membutuhkan darah, saya tetap bantu.
Peristiwa ini begitu menyakitkan sekaligus membangkitkan keinginan untuk membantu sesama yang membutuhkan darah.
Dikiranya mentang-mentang tentara.
Jadi emosi yang luar biasa.
Ternyata di balik itu kita menyadari diri.
Kita juga nanti kembali ke semula, yaitu ke masyarakat biasa.
Jadi waktu itu langsung saya buang jauh-jauh.
Tidak ada gunanya kita emosi.
Ya mungkin kita cross check diri.
Karena kita sebagai manusia biasa tidak lepas dari luput salah dan dosa.
Begitu yang emosi itu tidak terkendali.
Akhirnya saya sadar diri.
Yang membutuhkan darah ternyata susah sekali mendapatkannya.
Sanija tidak mau kejadian seperti itu terulang lagi.
Ia paham betul bagaimana orang yang membutuhkan darah benar-benar harus dilayani.
Bersama PMI Kabupaten dan Kota Cirebon.
Ia terus mengumpulkan darah.
Mendekati calon-calon pendonor.
Dan melakukan sosialisasi langsung ke lokasi.
Palang Merah Kabupaten Cirebon terus mengumpulkan target kantong darah per bulan.
Di antara kantong-kantong darah yang terkumpul.
Ada peran Sanija di dalamnya.
Sebenarnya untuk pemenuhan angka 4.000 itu.
Kita sudah bisa memenuhi itu.
Dan itu angka pemenuhan 3.500 sampai 4.000 itu.
Kebutuhan per bulan gitu.
Kisarannya di angka 3.500 sampai 4.000 kantong untuk wilayah kabupaten gitu.
Dan memang kita harus penuhi itu gitu.
Dan itu target yang harus dicapai.
Kita nggak boleh lebih dari situ.
Nggak boleh kurang dari situ.
Harus di kisaran segitu gitu.
Walaupun dengan kendala yang selalu menjadi halangan dan tantangan tersendiri bagi kami.
Terjaganya jumlah kantong sesuai kebutuhan.
Karena ia konsisten mempertahankan komunikasi dengan pendonor yang masuk dalam daftarnya.
Pendonor-pendonor inilah yang akan mengisi labu atau kantong darah di Palang Merah.
Stok yang harus selalu tersedia di antaranya.
Diperuntukkan kepada penderita kelainan darah.
Sanija mengajak kami melihat dari dekat pasien penderita penyakit ini.
Satu penyakit yang mengharuskan penderitanya melakukan transfusi darah seumur hidup.
Saat ini di Cirebon.
Hanya ada satu rumah sakit yang melayani pasien penyakit genetik ini pada satu ruangan khusus.
Rumah Sakit Umum Daerah Gunung Jati.
Sudah setahun ini, RSUD Kota Cirebon menyediakan fasilitas ruang transfusi darah yang terpisah dari pasien lain.
Selamat pagi, Pak.
Saya dengan Tomo bisa dijelaskan sedikit talasemia itu apa sih, dok?
Sehingga pasien-pasien tertentu datang ke rumah sakit itu tiap bulannya gitu, Dok.
Talasemia adalah kelainan darah yang didapat atau genetik.
Yang disebabkan karena sel-sel darah merahnya itu hancur lebih cepat dari orang normal.
Kalau orang normal itu kan 100, 100, 110 hari, 100 hari gitu ya.
Kalau ini lebih cepat.
Sehingga belum waktunya dia itu tergantikan, dia sudah kehabisan darah.
Jadi dia sudah butuh darah yang melebihi orang yang biasanya.
Kalau yang biasa kan 100 hari dia sudah diolah lagi, yang lain sudah hancur, sudah ada gantinya.
Kalau ini enggak, yang baru belum terbentuk, yang ada sudah hancur.
Jadinya memang akhirnya butuh transfusi tiap bulan.
Nah, ini kan ruangan yang didesain khusus lah di Rumah Sakit Gunung Jati ini.
Itu memang ada apa namanya? Dulu ada rencana seperti itu dari rumah sakit karena membludaknya pasien seperti itu?
Jadi kami melihat pasien-pasien ini kan rutin ya tiap bulan.
Tiap bulan dia harus ke rumah sakit yang jelas, minimal tiap bulan.
Anak-anak ini berarti rata-rata anak-anak dan sekolah dan beberapa memang yang sudah bekerja.
Artinya kalau sekolah mereka itu tiap bulan harus izin.
Tiap bulan mereka harus antri dengan pasien-pasien lain yang di mana di situ tuh mungkin ada pasien infeksius.
Pasiennya mungkin minta maaf mungkin yang lebih berat.
Padahal anak-anak ini kan kasihan kalau akhirnya bergabung dengan mereka untuk antri.
Kami melihat itu, kami melihat bagaimana biar meningkatkan pelayanan terhadap mereka.
Dokter Om, bisa dijelaskan bahwa talasemia itu memang bukan penyakit menular, dok?
Silakan. Iya, talasemia itu penyakit yang didapat.
Intinya itu didapat berarti kan genetik. Genetik.
Jadi bukan sesuatu yang ditularkan misalnya lewat darah atau lewat hubungan kelamin.
Tapi ini makanya sebenarnya sekarang tuh kalau bisa gaungnya lebih luas.
Artinya kita mencegah ya.
Karena genetik berarti kan harusnya bisa dicegah.
Jadi kita kalau misalnya.
Apa namanya, ditelusuri riwayatnya keluarga.
Kok ada yang talasemia?
Berarti kan kemungkinan dari genetik dia punya.
Nanti makanya misalnya ada perkawinan kita silsilah lagi.
Kalau ternyata punya keturunan talasemia.
Kemungkinan kan kalau nanti nikah akan lebih besar munculnya.
Samija tak pernah mengenal lelah.
Di mana pun pendonor darah akan terus ia kejar.
Untuk menunjang aktivitasnya.
Ia bahkan mengantongi 4 buah telepon genggam.
Sedangkan jumlah kartu seluler yang ia miliki sebanyak 8 buah.
Sanija bagaikan pusat pelayanan pelanggan yang siaga 24.
Yang HP yang pertama untuk perintah dari komandan saya langsung.
Mulai dari Danrem.
Mulai dari Dandim.
Mulai dari Danramil.
HP yang pertama.
Yang HP yang kedua itu dokumentasi.
Sekarang laporan ke komando atas.
Yaitu pakai open kamera.
Nah, yang HP yang keduanya itu khusus.
Itu khusus untuk keluarga.
Yang HP yang keempatnya khusus untuk pendonor.
Baik yang butuh darah.
Mau yang kontak komunikasi donor.
Terus hubungan talasemi.
Yang berkecimpung dengan masalah darah.

Tetap semangat.
Sertu Sanija, pria 43 tahun, asli Cirebon.
Untuk mencari calon pendonor, ia harus berkeliling hingga ke pelosok desa.
Seperti di salah satu organisasi kemasyarakatan ini.
Di sini, Sanija mempunyai posisi sebagai pembina bagi 60-an anggota.
Dengan posisinya ini, ia dengan mudah menjaring pendonor yang jika sewaktu-waktu dibutuhkan.
Dapat langsung menuju PMI untuk diambil darahnya.
tidak langkanya akan ada kesilapan
Kalau kami mendapat permintaan atau mendapat kontak dari beliau, kami siap.
Kapan pun, satu saat apa pun kami, keadaan apa pun kami siap.
Baik di kota maupun di kabupaten.
Begitu mendapat permintaan beliau membutuhkan darah.
Jadi anggota kami sendiri siap untuk melakukan hal tersebut.
Jujur di sini kami, jadi masih ada satu dua orang yang merasa takut.
Menyampaikan daripada manfaat donor darah tersebut.
Ada yang masih wah takut dan lain sebagainya.
Dan mungkin belum mengerti daripada manfaat donor darah tersebut.
Di balik ketulusannya, keluarga punya peran yang sangat penting.
Sejak menikah dengan Sanija pada 1999, Sri Sariwati sudah melihat jiwa sosial dari sang suami.
Namun saat kepindahannya ke Cirebon pada 2010 lalu,
Istri awalnya sering mempertanyakan apa yang dilakukan suaminya ini.
Waktu pertama itu saya kan sering marah ya, Pak.
Ya namanya istri kan sering ditinggal ya kan.
Kegiatan Sabtu Minggu kegiatan ya kan.
Tapi lama-lama saya masuk ikut juga ya, ikut donor.
Baru saya bisa mengetahui, oh suami saya itu kegiatannya kayak gini.
Bantu orang ya kan yang sering membutuhkan darah.
Tengah setiap jam 12 malam, jam.
Berapapun setiap suami saya ditelepon untuk membutuhkan darah.
Pasti suami saya itu pasti datang bantu.
Ya, komunikasi dengan keluarga tetap lancar.
Meskipun Sanija kerap meninggalkan rumah siang dan malam.
Sukses. Nggak sukses ya mau nggak mau.
Di balik semangatnya, Sanija sesungguhnya tak kuasa bila berhadapan.
Dengan anak-anak penderita talasemia.
Jiwanya yang tangguh seakan runtuh karena sedih melihat penderitaan anak-anak.
Dalam kondisi seperti ini, Sanija memilih berhubungan dengan orang tua pasien.
Pada kondisi pasien talasemia normal, barulah ia sanggup untuk bertatap muka.
Seperti yang ia lakukan saat mengajak kami bersilaturahmi.
Ke rumah salah seorang anak penderita penyakit kelainan darah ini. Assalamualaikum.
Alhamdulillah ya sama. Ya.
Saya pengen tahu nih Bu, dulu awalnya itu ketika anak Ibu menderita talasemia seperti apa?
Awalnya kan dulu kan adiknya kan sakit, kontrol di puskesmas.
Terus ininya kan nggak sakit ikut, kata dokter puskesmasnya.
Apa anaknya?
Ibu kok pucat sekali sih, anaknya.
Diperiksa lab aja dulu, Bu, kata dokter di puskesmas.
Terus akhirnya kan anak ini kan periksa lab.
Terus HB-nya tuh rendah.
HP-nya rendah tuh, kenapa Bu?
Nanti kontrol aja dulu 2 hari.
Terus besoknya nanti kalau HB-nya tetap gitu, suruh ke rumah sakit, kata dokter puskesmas.
Terus kan anak saya tuh dicek labnya tuh nggak mau, nangis.
Nah, setelah itu proses ketemunya dengan Pak Sanija itu seperti apa tuh, Bu?
Proses ketemu, kan ketemunya di rumah sakit.
Di rumah sakit itu ya?
Aja. Kan dulu tuh sama Pak Sanuja kan saya tuh belum kenal.
Susah kalau mau cari darah tuh susah.
Jadi dari pertemuan awal itu sampai sekarang kalau butuh darah selalu kontak dengan Pak Sandi.
Selalu kontak sama Pak Sarnija.
Ibu, terima kasih, saya udah dapat informasi, udah ngobrol banyak.
Azan maghrib berkumandang saat kami harus pamit pulang.
Sanija lagi-lagi menunjukkan jiwa kedermawanannya.
Ia memberikan Vita kenang-kenangan berupa alat tulis.
Lengkap dengan tasnya.
Sertu Sanija, prajurit mulia, sangatlah pantas jika di kemudian hari ia diganjar kebaikan pula.
Berkat informasi yang sampai ke orang yang tepat.
Sanija mendapatkan rezeki pergi umroh ke Tanah Suci.
Sebuah hadiah berupa panggilan Tuhan untuk bertamu ke rumahnya.
Ya tadinya kan saya kaget, "Bu, dapat umroh," katanya gitu kan.
Dapat umroh dari mana, Bu?
Ya dapat umroh gratis, alhamdulillah saya bilang kan kalau memang dapat umroh gratis.
Saya berikan jadi istri sama anak yang bisanya cuma mendukung sama berdoa ya Pak ya.
Biar nggak punya sangu kah atau apa, yang penting ya Pak ya namanya udah niat kan, mudah-mudahan ya selalu apa namanya itu.
Selalu mendapat berkah lah di sana.
Terus umrohnya juga mudah-mudahan di sana ya, apa ya Pak ya.
Jadi umroh yang mabrur lah ya Pak ya gitu.
Samija punya harapan besar, suatu saat kebaikannya menular.
Menginspirasi dan mampu memperkuat jiwa sosial khususnya bagi warga Cirebon.
Jadi khususnya kabupaten, kota, dan Cirebon kabupaten itu mudah-mudahan muncul seperti Sanija yang sekarang ini.
Jangan Sanija yang satu ini, muncul Sanija-Sanija yang lain.
Karena sifatnya untuk sosial dan kemanusiaan tidak ada batasnya, tidak ada hentinya, tergantung kita niat batinnya.